Ini terkait malam pergantian tahun yang sebentar lagi ya akan kita jelang.
Di mana nikah massal yang akan digelar pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Saat malam pergantian tahun disambut sukacita oleh pasangan yang ingin mengikrarkan janji sehidup semati.
Nah, ini salah satunya adalah seorang sopir mikrolet.
Ia ingin menjadikan ikatan nikahnya sah secara hukum agama dan dicatat oleh negara.
Ditemui usai mengantarkan penumpangnya di Terminal Senen, Jakarta Pusat,
Slamet Ibrahim, salah seorang peserta nikah massal yang digelar pemerintah Provinsi DKI Jakarta ini,
Mengaku siap mengikuti acara akad nikah yang akan digelar Minggu malam.
Ia juga mengaku senang karena impiannya meminang sang pujaan hati.
Terlaksana meski harus bersama pasangan lainnya.
Menjelang hari bahagia, pengemudi mikrolet jurusan Senen Kampung Melayu ini tetap menjalankan aktivitasnya.
Pria yang kerap dipanggil Momo ini mengaku tetap bekerja karena kebutuhan ekonomi.
Wah, persiapannya nggak ada persiapan.
Nggak ada persiapannya, Bang.
Bang, alasan ikut pernikahan massal kenapa sih, Bang?
Alasan emang biar lebih sah aja gitu.
Bisa. Hah?
Biar bisa, biar nggak nimbulin kelamaan pacaran gitu.
Ntar yang ada nimbul berbuat yang nggak diinginkan lah.
Keikutsertaannya di nikah masal ini tidak lain karena inisiatif sang kakak.
Yang mendaftarkan dirinya menjadi peserta.
Kakak Mamo ingin agar adik dan calon istrinya bisa bahagia.
Ya karena orang nggak mampu, Pak.
Kalau mampu ya nggak mau lah nikah masal.
Ya naik mobil kadang-kadang dapat duit ya, kadang-kadang pas-pasan ya kan.
Kadang-kadang setoran yang dipakai bakal makan.
Selain tercatat di Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil,
Para peserta nikah masal juga diberi bantuan mahar emas.
Oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Mahardika Prakarsa Satya, Jakarta.
Sementara itu, pemerintah Provinsi DKI Jakarta terus menyiapkan rencana kegiatan nikah massal.
Di malam tahun baru 2000.
Gubernur Anies Baswedan memastikan bahwa persiapan acara termasuk mahar pengantin.
Sudah disiapkan oleh pemerintah provinsi.
Ya, nikah massal ini akan dilangsungkan di Park and Ride Thamrin, Jakarta Pusat.
Menjelang malam pergantian tahun baru.
Jakarta tidak akan memungut biaya apa pun dalam nikah masal ini.
Persiapan jalan terus, ini saya mau lihat persiapannya sekarang.
Untuk yang mahar emas itu kan targetnya baru 7%. Itu gimana nih, Pak?
Kita pokoknya yang penting nikahnya lancar, kemudian mereka bahagia.
Dan kita ingin agar prosesinya berjalan tanpa masalah.
Ini adalah warga Jakarta yang secara
Ekonomi belum begitu beruntung.
Karena itu kita menargetkan program nikah massal ini adalah untuk warga kebanyakan.
Dan harapannya perayaan nikahnya menjadi perayaan yang diingat seumur hidup.
Karena dirayakan seluruh warga di mana-mana.